Bagus. Orang yang kita mau cari udah datang dengan sendirinya.
Punya nyali juga lo sendirian ke sini, hah?
Kalian dari mana aja sih?
Bukan itu yang saya tanya.
Kalian tahu apa kesalahan kalian?
Kalian itu udah meninggalkan kafe tanpa izin dari saya.
Maaf, Pak, tadi kan saya udah izin.
Hari ini kalian harus lembur 2 jam.
Tanpa uang lembur.
Kalau kamu nggak mau ikutin aturan tempat kamu kerja.
Kamu silahkan keluar.
emang enak dimarahin
Enak dimarahin.
emang enak dimarahin
Masih mau kerja di sini kan?
Aku masih mau kerja demi bantuin ibu.

Udah kita kerja lagi yuk.
Ternyata keren banget loh.
Sekali tembak, tapi langsung dua-duanya yang kena.
Ya kan gue bilang juga apa.
Percaya aja udah sama gue.
Aduh, ini gimana sih?
Masa minumannya gak nyampe-nyampe.
Tadi katanya mau diganti.
lama banget deh

lama banget deh
Yaudah.
Sebentar saya cari di pantry dulu ya.
Semangat lembur 2 jam.
Semangat, semangat, semangat.
Semangat, semangat.
Kita harus bantuin Rifki.
Ale kenapa mau bantu Rifki?
Dia saja tidak pernah bantu kita toh.
Ale tahu itu.
Dia sekarang lagi sibuk sama dia punya urusan.
Jadi kasih biar saja.
Biar nanti dia sadar apa arti dari sebuah sahabat.

yang rifqi bilang bener dip

Dia udah nganggep kita semua itu sebagai rumah.
Sewaktu-waktu juga orang butuh pergi, Div.
Gak mungkin ada di rumahnya sendiri tiap hari.
Dan kalau dia pulang.
Ke mana lagi kalau bukan ke rumahnya?
Dan sekarang lo semua mikir.
Sekarang Rifki pulang.
Butuh bantuan kita.
Tapi kita lihat sekarang.
Nadif.
Mana arti setia kawan kalian?
mana arti setiap kawan kalian
Kenapa tiba-tiba Ale begini?
Ninggalin temen yang udah bertahun-tahun susah seneng sama kita, Div.
Kalau tanpa kita semua.
Rifki bakal nyamperin Aldino sendirian.
Dan gue bakal nyesel seumur hidup.
Kalau Aldino manggil temen-temennya dan ngeroyok Rifki sendirian.

Kita bahkan gak peduli sama teman kita sendiri, Div.
Ale punya kata-kata tadi itu toh selalu kita ucapkan.

Tapi beta harap sekali ini saja.
Kasih satu kesempatan buat Rifki. Biar.

Pentingnya arti sebuah sahabat itu apa?
Dengan ngorbanin keselamatannya Rifki.
Beta tidak akan pergi.
Kalau.
Ale mau bantu Rifki.
Tapi beta tidak. Sebelum Rifki pergi meninggalkan perempuan IPA itu.
tapi betta tidak sebelum rifqi pergi meninggalkan perempuan ipa itu
kamu orang mau ikut farel kah
Kah?
Kalau kalian setuju sama Farel.
Ikut saja sudah pergi sama Farel.
Tapi kalau kalian mau ikut sama beta.
Nih, gue punya tebak-tebakan ya. Tebak-tebakan. Apa? Daerah apa yang banyak racunnya? Apa ya? Racunnya. Tahu nggak? Apa ya?
Nggak tahu. Daerah Toksik Malaya. Tasik. Tasik.
Weh, kalau main game biasa aja kali, nggak usah berisik. Serius amat main game mah. Tahu. Nih, gua ada.
Tebak-tebakan nih. Bisa jawab gue traktir. Apa tuh? Apa tuh? Masuknya miring, keluarnya miring.
Banget tebak-tebakannya. Lu tahu? Tahu dong. Kita jawab ya. 1, 2, 3. Kancing baju.
Makanan yang paling mahal. Lu tahu sih? Tahu. Gue bayarin lagi dong ini. Iya dong. Aduh. Weh.
Kenapa muka lo bonyok gitu?
Banget nih kayaknya. Kalau dari helaan nafasnya kayak masalah serius nih. Iya nih, apa jangan-jangan
Lu digebukin warga. Shh. Biarin dia cerita dulu.

Gak beres nih si Rifki.
Berani-beraninya dia main kasar sama cewek IPA.
Fix, ini bendera perang berkibar.
Gua gak terima harga diri cewek IPA tuh diinjak-injak.
Cowok macam apa dia, ha?
Berani mukul cewek.
Tenang dulu, tenang dulu, tenang.
Mending kita buat strategi.
Orang yang kita mau cari udah datang dengan sendirinya.
Punya nyali juga lo sendirian ke sini.
nah di sini s ever distraction mungkin bisa sek refrain
benar dimana kita bers preliminernya
Sampai jumpa.